Lirih lantunan lagu mengiringi visualisasi Jalan Salib Yesus pada ibadah Jumat Agung di
Gereja Katolik Kristus Raja Surabaya. Visualisasi Jalan Salib Yesus yang disaksikan oleh ratusan
Jemaat tersebut mengisahkan secara runtut mulai Yesus berdoa di Taman Getsemani dan ditangkap hingga
Diadili di muka umum oleh Pontius Pilatus, seorang gubernur Romawi di Yudea. Sampai pada akhirnya,
Kebebasan Yesus ditukar dengan seorang pembunuh keji. Yesus pun disalib. Ratusan jemaat tenggelam.
Dalam perjalanan salib Jumat pagi tersebut. Di setiap pemberhentian jemaat sejenak berdoa.
Mengimani setiap langkah pengorbanan Yesus demi umatnya. Dari 11 pemberhentian, visualisasi jalan.
Salib ini memperagakan Yesus terjatuh tiga kali. Yesus bertemu dengan ibundanya, Maria.
Hingga pemeran Simon, seorang petani, masuk dalam visualisasi membantu Yesus.
Memikul salib. Momen sakral memaknai perjalanan Yesus berujung pada penyaliban Yesus. Bagi jemaat
Gereja Katolik Kristus Raja Surabaya, perjalanan salib Yesus mengingatkan mereka pada kebesaran.
Dan keagungan seorang Yesus yang rela menerima siksaan namun tetap memaafkan dalam kasih. Yang.
Bisa kita maknai adalah bagaimana ketika orang-orang berbuat jahat sama kita, tapi
Kita dengan tulus, dengan ikhlas, kita mau memberikan diri kita tetap.
Berbuat baik kepada orang, tetap memberikan diri kita seutuhnya, dan itu kita semua.
Dapatkan dari sosok Yesus yang rela mati disalib untuk menebus dosa-dosa manusia, seperti itu.
Riki Adityanto, pemeran Yesus dalam visualisasi Jalan Salib tersebut.
Mengaku membutuhkan pendalaman khusus untuk bisa memerankan Yesus. Ia menjalani
Latihan rohani 30 hari untuk bisa merasakan penderitaan, kesusahan, kebesaran cinta dan kasih.
Yesus pada umat manusia. Dari perjalanan spiritual tersebut, Diki mengaku tergetar hatinya atas
Kebesaran Tuhan yang telah memberikan pengampunan atas dosa-dosa hambanya. Luar biasa bagi saya setiap
Kali ngomong terutama di bertemu dengan Bunda Maria, dengan wanita pendosa, dan terakhir di atas.
Salib, ya itu yang bagi saya selalu mencoba mengingat itu, betapa luar biasanya cinta Yesus.
Nggak cuma kepada orang secara umum, tapi juga saya secara pribadi begitu. Jadi saya pun juga.
Teringat pengalaman-pengalaman dikasihi dan pengalaman jatuh bangun di situ, dan ya begitu.
Berdosa saya, tetapi Tuhan masih mencintai saya. Sementara Kepala Paroki Gereja Katolik Kristus
Raja, Romo Markus Marcelinus Hardo Iswanto mengungkapkan, tahun ini mereka bersyukur.
Karena peribadatan mulai Kamis Putih hingga Jumat Agung dapat digelar terbuka. Jemaat bisa
Mengekspresikan keimanan dengan berbagai cara. Salah satunya memaknai Jumat Agung melalui
Perjalanan salib ini tandanya bahwa kita sudah bisa melakukan kegiatan peribadatan secara normal.
Sehingga berbeda sekali, sehingga tahun ini benar-benar sudah menuju ke normal. Sehingga
Semua umat bisa mengekspresikan cara mengimani Tuhan dengan segala macam kegiatan. Di Surabaya.
Gereja Kristen dan 17 gereja Katolik menggelar prosesi dari rangkaian ibadah Paskah nyaris serempak.
Rangkaian ini akan berujung pada puncak perayaan Minggu Paskah. Eka Rima, Didin Iswandani, Surabaya, Jawa Timur.